Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyatakan siap menerima hasil keputusan Mahkamah Konstitusi.
BPN juga mengimbau pendukungnya agar tidak melakukan unjuk rasa untuk menekan hakim Mahkamah Konstitusi.
Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf optimistis MK akan menolak permohonan tim kuasa hukum pasangan calon 02.
TKN juga sepakat dengan BPN agar tidak ada unjuk rasa di MK.
Anggota BPN Ahmad Riza Patria menegaskan Prabowo Sandi siap menerima apa pun hasil keputusan MK meski sejak awal meragukan MK akan mengabulkan permohonannya.
BPN kembali mengimbau pendukungnya agar tidak berunjuk rasa di Mahkamah Konstitusi seperti yang dikatakan oleh Prabowo Subianto Sandiaga Uno sebelumnya.
BPN menegaskan jika ada yang berdemonstrasi itu bukan bagian dari BPN.
Adapun Wakil Ketua TKN Arsul Sani optimistis.
9 hakim MK akan menolak permohonan tim kuasa hukum BPN.
Ia juga sepakat dengan BPN tidak perlu ada demonstrasi di MK.
Sekjen P3 ini juga meyakini Majelis Hakim MK tidak akan tertekan dan terpengaruh oleh aksi unjuk rasa.
Jelas Pak Prabowo Sandi tidak pernah.

Untuk menjaga agar suasana damai, kondusif, aksi-aksi kalaupun dilakukan secara damai.
Bahkan beliau meminta tidak perlu berbondong-bondong, sudah kita serahkan kepada tim kuasa hukum.
Ya kalau ada katakanlah kelompok atau elemen masyarakat yang masih tetap pengen aksi.
Berarti elemen atau kelompok masyarakat tersebut nggak patuh sama Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo dari awal.
Sudah menyampaikan untuk tidak usah berbondong-bondong datang ke MK.
Bahkan melalui juru bicara BPN, saya kira ini juga diperbaharui kembali penegasan apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo itu.